Didampingi pihak sekolah dan orang tua, 66 siswa SMP Negeri 12 Prabumulih, Sumatera Selatan.
Dilarikan ke rumah sakit setelah mengalami gejala mual, muntah, dan pusing.
Diduga keracunan makanan pada Jumat malam.
Siswa dirawat di Rumah Sakit Umum Daerah Prabu Mulih.
Dan 45 lainnya di Rumah Sakit AR Bunda Prabumulih.
Peristiwa ini terjadi usai puluhan siswa itu menyantap sayur nangka yang disediakan pihak sekolah.
Saat mengikuti perkemahan Jumat Sabtu Perjusa di sekolahnya di Islamic Center Prabumulih.
Sabtu siang, Kapolres Kota Prabumulih AKBP Diardi mengatakan saat ini kondisi semua siswa sudah berangsur membaik.
Polisi masih terus menyelidiki kejadian ini sekaligus membawa sampel makanan untuk diperiksa di laboratorium.
Puluhan pemuda merusak dan membakar sebuah warung di Jalan Pendidikan Kelurahan Malangkedi, kilometer 8, Kota Sorong, Papua Barat.
Aksi pada Jumat malam itu dipicu.
Seorang mahasiswa UMS yang keracunan usai menyantap makanan di warung tersebut dan diduga sudah kedaluarsa.
Masa sempat bersitegang dengan polisi dan meminta aparat mundur.
Untuk mencegah aksi serupa, anggota polisi disiagakan di sekitar lokasi.
AKBP Johannes Kindangen, Kapolresta Sorong menegaskan kondisi keamanan di sekitar TKP sejak Sabtu dini hari sudah kembali kondusif.
Sementara sang mahasiswa telah dilarikan ke RSUD Selebe Solu, Kota Sorong.
Tim Liputan CNN Indonesia.